Dikeluarkanlah surat pernyataan yang membenarkan bahwa sesuai dengan data yang terdaftar di Denma Mabes TNI.
Yang mana pengajuannya dipergunakan untuk kepentingan dinas dan telah berakhir.
Pada tanggal 30 November 2025.
Selanjutnya kami sampaikan modus operandi daripada pelaku melakukan tindak pidana.
Yaitu tersangka menggunakan plat nomor Mabes TNI dengan nomor.
Ini sesuai dengan kebijakan yang dikeluarkan oleh Korlantas.
Yang mana ini untuk dalam rangka mendukung operasi ketupat kemarin.
Adapun identitas daripada tersangka.
Yaitu dengan inisial PWGA.
Yang merupakan karyawan swasta.
Yang beralamat di Jalan Mardani Raya.
RT 03 RW 13 Kelurahan Cempaka Putih Barat, Jakarta Pusat.
Kemudian kami sampaikan bahwa barang bukti yang sudah kami sita di antaranya adalah.
Dua buah plat nomor Mabes TNI.
Yang mana plat nomor tersebut.
Yaitu di suatu tempat di daerah.
Di Lembang, Jawa Barat.
Kemudian satu buah baju.
Warna putih agak keabu-abuan.
Yang dipakai pada saat kejadian.
Kemudian satu unit kendaraan.
Kemudian satu lembar STNK.
Kemudian satu buah kunci.
Yang sudah kita sita.
Mungkin ini yang perlu kami sampaikan terkait dengan pengungkapan tindak pidana pemalsuan plat nomor dinas Mabes TNI dengan nomor.